Saya permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Man, situ mesti cari cara bagaimana.
Gimana? Gua nggak tahu caranya.
Lo kasih aja es cendol.
Gratis buat majikannya. Ya rugi dong gua.
Kan dapat.
Rusak. Iya. Rusak gimana ya?
Warnanya juga udah pudar.
Parah dah. TV-nya udah.
Lama. Ada kali udah 10 tahun.
Cendol manis dingin. Abang, beli bang, bang, beli bang. Abang, abang, Saya dulu, bang. Bang, beli bang. Saya dulu, Saya dulu, saya dulu. Bang, saya dulu, bang. Saya dulu, bang. Saya dulu. Tenang, tenang. Jangan pada berisik.
Harganya berapa, Bang?
Gak jadi beli deh, Bang.
Saya juga dah, Bang.
Iya bang, saya juga nggak jadi.
Kopi, Pak Ji.
Gue mau ngopi dulu bentaran.
Emang di rumah lo kagak ada kopi?
Lagian biar kopinya Pak Haji laku.
Iya kan, Pak Ji?
Maaf, Ibu lagi masak.
Tapi pasti ibu suka masak ya kan?
Nih, saya bawain ini buat Ibu.
Kalau Ibu ambil sekarang saya kasih diskon gede.
Enggak ah, kirain saya gratis.
Ibu lihat dulu.
Barangnya bagus, harganya murah.
Ibu dapat kesempatan langka loh diskon gede.
Ibu mau kan?
Wajan ini cepat panas loh, Bu.
Hemat gas, hemat minyak goreng kalau ibu lagi menggoreng.
Ibu pasti suka, ya kan?
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Amin.
Cendol.
Manis, dingin.
Bang, jangan di situ teriaknya.
Maaf, Bu, kalau saya kagak teriak, mana kedengeran saya jualan.
Mau jualan cendol apa manggil Tini?
Manggil Tini, jualan, Bu.
Tini lagi kerja, jangan diganggu.
Saya juga tahu.
Kalau udah tahu kenapa masih di situ?
Kopi sama gorengan, Pak Haji. Iya.
Gua mau ke parkiran nyari duit.
Gue jadi penasaran.
Lu mampir kemari bukan lantaran.
Supaya kopi gua ada yang beli kan?
Ojak kagak enak aja kalau habis siang di rumah.
Mertua lu galak.
Ya kagak galak sih.
Gue juga ngerti.
Wajan anti lengket.
Yang suka masak siapa?
Boleh ketemu emak emak?
Tapi emak pasti nggak mau beli.
Ini barang lagi diskon gede, Mbak.
Sayang kalau nggak dibeli, di mall udah mahal loh harganya.
Masih deketin mak lu?
Ojak kagak merhatiin.
Kagak mikirin juga.
Mak lu gimana?
Masih deket gak sama demenannya?
Ojak udah kayak artis.
Diwawancarain mulu.
Harga aslinya 400.000.
Makanya saya kasih diskon buat Ibu.
Kalau di mall lebih mahal, Mak.
Ya kan, Mbak?
Iya, di mall sekarang harganya udah naik.
Tapi saya malah ngasih diskon.
Barangnya langsung dari pabrik loh, Bu.
Makanya lebih murah.
Tapi ini kemahalan, Bu.
Ini tidak mahal, Bu.
Wajan ini bisa membantu ibu buat masak.
Wajan ini cepat panas.
Hemat minyak goreng waktu menggoreng.
Ya udah deh.
Mak ambil satu.
Gua kena semprot majikan si Tini.
Pakai es cendol buat majikannya.
Situ kasih pelicin dong.
Gue juga waktu nguber bini gue.
Emang Mbak Surti kerjanya sama sama si Tini?
Cuma prosesnya aja susah.
Dari mulai ngedeketin Surti.
Dari mulai ngeyakinin Surti.
Terus minta sama orang tuanya.
Kalau gue masalahnya bukan Tini.
Apa orang tuanya?
Kalau menurut kamu.
Si Pur sama Neng Laras.
Cocok apa enggak?
Kalau si Pura kagak mau.
Kalau si Purnya nggak mau,
Yang seneng si Cimot.
Kamu tuh nanya apa cemburu?
Bang, ojek bang.
Nanti saya jelasinnya ya.
Surti dari belakang nggak kedengeran.
Pak Odi mau beli gado-gado.
Enggak, saya mau nyari babe.
Ulu ulu, saya teh tadi manggil babe.
Tapi tadi saya dengernya yang dipanggil nama Surti.
oloh oloh mbak surti saya tadi manggil mbak surti
Tadi manggil Babe, tapi nggak ada yang ngejawab.
Terus saya manggil Mbak Surti.
Eh, yang keluar Mbak Surti.
Babenya pergi, Pak Odi.
Oh, ke mana ya, Mbak?
Gak bilang, paling juga ke rumah Haji Murad.
Oh, ya udah tuh saya permisi.
Situ mesti cari cara bagaimana ngedeketin majikannya si Tini.
Gua nggak tahu caranya, Ndro.
Lo kasih aja es cendol gratis buat majikannya.
Ya rugi dong gua.
Ya nggak rugi lah, lu kan dapet si Tini.
Masalahnya majikan Tini suka apa enggak sama cendol?